Enggak, saya sebagai orang tuanya Reva tidak mengizinkan putri saya untuk mengikuti cewek cowok.
Oke itu, Mas.
Nggak ngomong aja.
Apalagi gurunya Reva bilang ini untuk kepentingan sekolah.
Karena ini menyangkut nama baik sekolah.
Gue harus ke mana ini ya Allah?
Astagfirullahaladzim, kenapa harus ketemu anak Black Cobra sih?

Papinya Reva. Maaf banget ya kalau Reva jadi ngerepotin Pak Amir. Iya, sama-sama.
Ini kan juga buat prestasi kalian, buat nama baik sekolah, iya toh? Ya mudah-mudahan aja.
pak rt tadi datang kesini kan mas
terus siapa yang datang kesini kalau bukan pak rt

Antar pulang ya, Pak. On the way. Enak kan? Terus? Pak RT-nya udah pulang, Mas. Pak RT? RT siapa? Lah, Pak RT. Pak RT tadi datang sini kan, Mas? Pak RT? Bukan ah. Loh, terus siapa yang tadi datang sini kalau bukan Pak RT? Yang tadi datang itu bukan Pak RT.
Tapi gurunya Reva. Surti, Kamu kok bohong sama saya? Iya, nyomud. Itu yang datang gurunya Reva, bukan Pak RT. Oh, ya Surti mana tahu.
Kan Surti teh liatnya dari samping belakang.
Ih, lagian juga siapa suruh gurunya si Non teh.
Bentuknya kayak Pak RT.
Surti teh gak salah.
Lagian ngapain sih gurunya Reva malem malem datang sini, Mas?
Ya, makanya lain kali kamu jangan dengerin Surti.
Tadi gurunya Reva cuma datang kemari.
Dia memberikan saran agar Reva ikut kontes cowok cewek.
Apaan lah gitu lah.
Ya ampun, tuh guru sampai segitu niatnya sih.
Mas tadi cuma ngomong ya harus dipikir-pikir ya.
Dipertimbangkan dulu lah gitu.